Kepala sekolah di Malang, Jawa Timur yang diduga menyetrum empat siswanya.
Kini dicopot dari jabatannya.
Kepala sekolah tersebut ditarik ke Dinas Pendidikan Kota Malang.
Untuk menjalani pembinaan.
Kamis siang, Wakil Wali Kota Malang melakukan pertemuan tertutup.
Dengan pihak sekolah SD Negeri Lowokwaru 3.
Dan Kepala Dinas Pendidikan Kota Malang, Jawa Timur.
Pertemuan tersebut untuk mengklarifikasi kasus dugaan penyetruman.
Yang dilakukan kepala sekolah terhadap empat siswanya.
Dalam pertemuan tersebut, pihak sekolah menjelaskan kronologi.
Dan alat yang digunakan kepala sekolah.
Menurut pihak sekolah, alat tersebut pernah diuji cobakan.
Kepada guru dan tidak ada masalah.
Namun, wakil wali kota tetap mempermasalahkan hal tersebut.
Jika diterapkan kepada siswa, apalagi belum berkoordinasi.
Dengan Dinas Pendidikan.
Saat ini Kepala Sekolah SD Negeri Lowokwaru 3.
Sudah dicopot dari jabatannya.
Untuk sementara, kepala sekolah tersebut ditarik ke Dinas Pendidikan.
untuk menjalani pembinaan. Atas nama pemerintah kota, saya sudah sampaikan, itu minta maaf. Saya sudah memberikan.